Mahkamah Konstitusi menolak seluruh permohonan perkara perselisihan hasil pemilihan umum atau PHPU Presiden dan Wakil Presiden 2024.
Yang diajukan Anies Baswedan, Muhaimin Iskandar, dan Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Anies Muhaimin pun menerima hasil putusan MK.
Kami masih menerima dan kita semua menghormati keputusan Mahkamah Konstitusi ini sebagai keputusan yang final dan mengikat.
Di sinilah ujung perjuangan konstitusional kita dalam Pilpres kali ini.
Keputusan MK hari ini menjadi penanda berakhirnya Pilpres tahun 2024.
Keputusan MK hari ini menjadi penanda berakhirnya seluruh proses Pilpres 2024.
Dengan segala catatan tentang problematiknya proses Pilpres 2024.
Kami berkomitmen untuk menjaga prinsip peaceful transition of power itu.
Dan kami memilih untuk menjadi bagian yang terus menjaga, terus membangun mutu demokrasi di Indonesia.
Oleh karena itu, pada hari ini kami menyatakan bahwa bagi kami proses Pilpres 2024 telah terlewati seluruh fasenya.
Kami sampaikan kepada Pak Prabowo dan Pak Gibran.
Amanat konstitusi. Selamat bekerja menunaikan harapan rakyat.
yang kini diembankan di atas pundak bapak-bapak berdua.